Duel Perancis versus Belgia sebagai pembuka keseluruhan laga perebutan tiket final, tentunya ada sejumlah fakta statistik menarik terkait laga ini dan mari kita lihat bersama.
Prancis dan Belgia sama-sama tidak pernah kalah dari fase grup hingga perempat final, namun dalam lima laga terakhir Belgia tampil jauh lebih meyakinkan dengan menyapu bersih seluruh pertandingan dengan kemenangan.

Namun sepertinya shots on target yang dilepaskan oleh Hazard jauh lebih banyak, yaitu 13 kali, dua kali lipat dari yang dimiliki Mbappe.
Namun yang harus diwaspadai ialah kedua pemain akan bertatap-tatapan pada laga ini karena untuk Mbappe yang bermain di sisi kiri sementara Hazard bermain di sisi kanan pasti akan bertemu di lapangan dan akhirnya kedua-duanya akan melakukan cut inside yang mungkin akan menjadi petaka bagi salah satu tim.